Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Ketua DPR Setya Novanto sebagai tersangka.
Ketua Umum Partai Golkar ini diduga terlibat dalam korupsi mega proyek pengadaan kartu tanda penduduk elektronik.
Politisi senior Partai Golkar, Jusuf Kalla, menghormati proses hukum yang berjalan saat ini di KPK.
Selain sebagai juga wakil presiden, JK mengatakan pemerintah tentunya mendukung segala proses hukum.
JK enggan berkomentar mengenai apa langkah yang akan ditempuh Partai Beringin tersebut setelah ketua umumnya berstatus tersangka.
Pertama, kita menghormati proses hukum dan Golkar akan selalu taat kepada proses itu.
Bahwa apa yang terjadi kepada ketua PB itu adalah hal yang biasa atas segala perbuatan yang tercela.
Pasti ada sanksi.
Jadi anak konsekuensi saja ini daripada segala.
Maka pemerintah pasti mendukung segala proses hukum.